Perkenalkan, saya Raden Samba, Guru.
Kapan aku jadi gurumu?
Kapan aku nikah sama nenekmu?
Dia telah membohongi saya.
Kau memang hebat, anak muda.
Kau tidak salah pilih, Mantili.
Bawa adikmu ke sana.
Bagaimana kabarnya si kaki iblis?
Sudah lama saya tidak berjumpa.
Samba, gendong adikmu.
Kakang Samba kenal dengan pendekar kenamaan si kaki iblis itu.
Kakang jangan bersandiwara.